Asian Para Games 2018 akan digelar mulai 6 Oktober mendatang.
Atlet difabel Indonesia akan bersaing dengan atlet dari lebih 40 negara di Asia.
Lantas, bagaimana sepak terjang prestasi Indonesia di ajang ASEAN Para Games?
Sejak pertama digelar di Tiongkok pada 2010 dan kesiapannya untuk ASEAN Para Games ketiga di Jakarta.
Berikut rangkumannya untuk Anda. Cabang olahraga unggulan itu atletik, bulu tangkis, catur, dan renang ya.